Sementara kasus serupa juga terjadi di Ponorogo.
Diduga usai bertengkar dengan suaminya, seorang istri memilih pergi dari rumahnya.
Tragisnya, setelah beberapa hari menghilang, sang istri ditemukan syok dengan kondisi sang anak tewas mengenaskan.
Puluhan warga desa Tajuk, Kecamatan Jenangan, Ponorogo dikejutkan Kamis sore.
Dengan penemuan mayat bayi laki-laki yang ditemukan di tengah hutan Klego.
Saat ditemukan, kondisi bayi mengalami luka di sejumlah bagian kepala dan tangannya.
Belum diketahui pasti penyebab kematian bayi, namun dari pemeriksaan.
Bayi sebelumnya dibawa oleh ibunya, yakni Tuti Setiorini, warga Desa Waton,
Setelah terlibat pertengkaran dengan suaminya.
Karena tak kunjung pulang, suaminya Haryono akhirnya melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian.
Namun selang waktu beberapa hari, polisi akhirnya menemukan Tuti dalam kondisi syok.
Sementara bayinya tewas di tengah hutan.
Kita lakukan interogasi terhadap ibunya tersebut.
Pertamanya memang dalam keadaan shock, kita oleh dokter kita suruh tenang dulu.
Setelah sadar, baru ibunya mengakuin bahwa putranya yaitu ditaruh di hutan Klego.
Di bawah pohon mangga.
Hingga Kamis malam, polisi masih belum bisa memastikan penyebab kematian bayinya.
Yang bernama Febrian Gilang Ramadhani.
Polisi akan memeriksa ibu bayi setelah bisa berkomunikasi dengan baik.